Ya, jadi sekarang udah tahu ya, dengan adanya kewajiban untuk menggunakan masker saat keluar rumah tentunya membuat permintaan akan masker semakin tinggi.
Belum lagi sesuai aturan pemerintah bahwa masker medis diutamakan untuk petugas kesehatan.
Tahu kan yang warna hijau itu loh.
Ya benar, apalagi kemarin juga ada himbauan dari Gubernur DKI Jakarta ya, bahwa bagi pengguna transportasi umum wajib menggunakan masker.
Karena kalau tidak menggunakan masker nanti rencananya memang tidak akan diizinkan menggunakan transportasi umum.
Betul, akan diberlakukan tanggal 12 April nanti.
Nah, karenanya saat ini kami akan membagi tips sederhana ini bagaimana cara membuat masker darurat dengan bahan yang bisa ditemukan di rumah dalam segmen One Minute Tips berikut ini.
Nah, kalau kita rencana mau bikin masker memang ada dua ya, ada dua tipe yang akan kita bikin ya bahannya.
Yang pertama adalah kita menggunakan tisu dapur semacam ini.
Tisu yang biasa digunakan untuk dapur setelah.
Mencuci piring biasanya kita coba apa bisa dilap pakai ini, terus kemudian tisu wajah seperti biasa ini dan juga ada kain.
Ada kain, kita menggunakan selembar kain atau kita sebutnya sapu tangan.
Tangan boleh.
Segi empat gini, atau kalau mau di rumahnya ada hijab aja ya boleh, tapi dibagi dua kali ya, karena kan nggak segede itu juga kan kita buat.
Yang paling penting kita akan sesuaikan dengan ukuran wajah masing-masing gitu.
Dan juga tali karet, kita butuh juga. Siapa duluan nih
Tali karet, kemudian ada pelubang kertas.
Bolong kertas, kemudian ada selotip, gunting gitu.
Tinggal dibuat-buat aja sendiri.
Siapa duluan yang mau buat nih?
Daniar dulu boleh deh.
Ya, karena yang ini tuh gampang banget. Kalau misalnya tadi Anda di rumah punya yang segi empat kayak gini, tinggal dilipet.
ini tangan kita sudah bersih ya
sudah bersih ya
Tadi udah pakai hand sanitizer.
Terus udah gitu kita lipat lagi ya sesuai dengan ukuran aja.
itu karetnya nggak dimasukin dulu
Nanti aku mau kayak kasih jeda gitu dulu loh.
Padahal mah.
Ke sisi yang sebelah sini, ini gampang banget loh buatnya loh.
Sisi yang sebelah sini terus baru dilipat.
Lalu karet satu lagi dimasukkan ke sisi yang sebelahnya lagi.
Sebenarnya pakai karet gelang juga bisa.
Cuman kalau karet belah agak sakit nanti biasa di telinga.
Agak sakit. Bener.
Nih, ini kan kayak ada sisi bagian ini nih, ini bisa dibuat kuncian.
Kalau misalnya bikin sendiri kan bisa diukur ya, mau ukurannya tuh sebesar.
Apa sih, seluas apa sih?
Yang jelas menutupi hidung dan sampai dagu.
Sampai dagu nih, kalau udah selesai kayak gini kan tuh udah bentuk kayak gini.
Udah bentuk yang memang masker.
Tinggal dipakai aja deh nih.
Kan harus menutupi hidung, dagu, lalu taruh di sini.
Oke, maksimal berapa jam bisa dipakai ini dan?
4 jam gitu.
Jadi kalau misalnya ini bisa di.
Kita bisa bikin beberapa lah ya.
Nah, kita bikin yang dari tisu.
Dari tisu apa namanya? Tisu.
Jadi tisu dapur ini kemudian kita isi dulu dengan tisu biasa.
Atau juga dilipat dulu terus di ini.
Diisi lagi ya dengan tisu biasa.
Biar agak sedikit lebih tebal.
Ini tahu kan ya tisu dapur yang kasar gitu bentuknya pemirsa, yang apa namanya biasanya.
Ada bermotif gini nih, emboss.
Ini agak dibikin lebar ya.
Tuh, sesuai ukuran wajah lagi-lagi.
Kalau ini agak sedikit butuh banyak alat ya.
Butuh banyak alat.
Nah, selanjutnya diselotip pinggirannya.
Untuk menutup aja sih, kalau misalnya pemirsa di rumah punya double tip juga oke banget, bisa. Oke.
Nah, setelah itu nih.
Oke, ada di
Sisi kanan, sisi kirinya.
Sisi kiri atau kalau di sini mau ditambahin tisu lagi juga bisa ya.
Karena biasanya kan kita kalau ngomong suka dropletnya kan suka apa ya biasa lah ya.
Muncrat gitu kan.
Droplet, nggak ngerti droplet itu air liur ya.
Air liur itu suka kalau apalagi kalau misalnya yang masker kan sebenarnya dibutuhkan untuk kita yang sakit ya.
Kalau lagi bersin itu ya udah kan tertampung di sini.
Dengan adanya masker kayak gini kan kita nggak perlu tuh yang namanya nimbun masker yang seharusnya digunakan sama petugas medis pemirsa, yang warna-warna hijau itu ya.
Jadi ya petugas medis kita bisa mempunyai APD yang lengkap.
Lebih aman.
Bikin sendiri.
Oke, terus habis itu baru kita.
Dilubangi satu persatu, nggak ada pembolong kertas, nggak apa.
Nggak ada pembolong kertas nggak apa-apa.
Kalau misalnya mau dibolongin.
Biasa pakai ya apa pun, mungkin garpu kek.
Karena ini kan gampang kan, tisu tinggal dicoblos aja pakai pulpen ke apa pun.
Pokoknya yang penting tuh untuk taruh ini nih, karetnya nih.
Selanjutnya karetnya dia dimasukkan.
Jangan lupa disimpul di bagian akhirnya pemirsa.
Supaya tidak lepas-lepas.
Nah, kalau misalnya teman-teman.
Pemirsa di rumah punya apa kawat gitu.
Karena biasanya kan bagian atas itu suka apa.
Tidak membentuk.
Tidak membentuk hidung gitu.
Beda sama kain yang lebih gampang gitu ya.
Itu nanti bisa ditambahkan juga kawatnya.
Ini kita ambil memang dari masker ya.
Tapi kalau misalnya teman-teman atau pemirsa di rumah tahu tuh yang buat pengikat kado-kado ulang tahun.
Nah, itu bisa dipakai. Memang sih agak sedikit lembut ya, tidak.
Tegang dan kaku kayak gini.
Tapi paling enggak itu bisa membantu membentuk area hidung.
Selagi Alfian mencoba untuk mengikatnya, ini saya punya yang udah jadi.
Nah, di sini semuanya udah direkatkan.
Di sini adalah kawatnya, bagian kawat tuh ya, direkatkan di sini.
Terus nih ya, nih bagian kawatnya ditaruh di sini nih pemirsa nih.
Terus jangan lupa dikasih selotip lagi supaya nggak sakit kena hidung.
Dan sebenarnya ini juga bisa digunakan atau diisi sebagai aktivitas ketika kita bersama anak-anak.
Pasti mereka akan senang sekali gitu membantu kita untuk membantu prakarya kayak gini gitu.
Tapi ini nggak dikasih.
Dikasih apa, nggak dikasih kawat dulu ya.
Jadi pokoknya intinya diukur aja deh. Kalau ini kayak saya mungkin kekecilan.
Sudah menutupi hidung dan juga dagu.
Bisa melindungi.
Kalau yang ini nggak bisa dicuci.
Dan ini kita harus bikin banyak karena biasanya dalam waktu beberapa jam saja itu sudah nggak nyaman gitu ya.
Jadi harus segera dibuang.
Jangan lupa dibuangnya juga harus yang benar ya, beretika.
Harus diremas-remas, kemudian dimasukkan ke tempat sampah atau kita bakar.
Itu cara terbaiknya.
Sesaat lagi kami akan kembali dengan informasi tentang prihatin atas wabah virus corona.
Band musik religi Sabian merilis lagu Al-Waba dengan isi doa agar wabah virus corona di Indonesia.